Terus riyen nika nggih bosok. Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek? Yang mana yang sakit? Sehari nggak mesti makan gitu. Kenapa kamu yang nggak makan? Senyum lebar Sepen menyapa saya segera setelah tiba di Dusun Jeladri.
Desa Pucung, Kecamatan Kismantoro, Wonogiri, Jawa Tengah.
Kehangatan seperti itu memang datang dari keluarga di mana ia berasal.
Landep, sang ibu tunggal, menjadi penopang bagi anak-anaknya.
Rusiem, Gareng, dan Sepen, serta cucunya, Pina.
Di antara tiga anak yang masih tinggal bersamanya.
Gareng dan Sepen adalah penyandang tunarungu, tunawicara, dan disabilitas intelektual.
Sementara cucunya, Pina, anak Mursiem, juga tak sempurna.
Ketika menemui keluarga Mbah Landep di Wonogiri, Jawa Tengah.
Saya percaya betul bahwa cinta memang bahasa yang universal.
Ia tidak butuh kata-kata, hanya butuh senyuman, kehadiran, dan perjuangan satu sama lain sebagai anggota keluarga.
Keluarga landep ini telah mendapat bantuan pemerintah Kabupaten Wonogiri tahun 2019.
Meski begitu, rumah mereka masih jauh dari kata mewah.
Tidur. Tidur di mana?
Ini kamar Mas Gareng. Oh, situ. Boleh masuk, Kak? Boleh. Ayo Mas Gareng dulu, masuk.
Nah, niki.
Kasure.
Oh, mboten. Oh. Kang Hero.
Iki.
Kalih sinten Mbak Sepen?
Oh, di ujung. Di ujung.
Oh, kangge tilem.
Oh, di ujung.
Jawa. Kalih sinten? Kalih mboke.
Terutama bagian dapur rumah ini yang masih bertembok anyaman bambu dan beralas tanah.
Bahkan setengah dari dapur ini terpaksa dialih fungsi dari yang semula tempat tidur landep dan sepet.
Asalnya teng pundi, Mbak? Tapi Mbak. Apa? Tilemnya ditunjukin, Mbak? Nggih mriki. Nggih mriki niki. Teng numbuk-numbuk ini, panggone tumbuk-tumbuk ini. Oh.
Waune nggih. Wonten.
Nika.
Aja.
oh di bawah

Pernah jatuh? Non. Jatuh. Dereng.

kok pernah jatuh
saya kalau kulon di sini saya jatuh
Oh. Kula dadose anu kaget ngoten.
Enten angin nika.
Kula pindah mriko nika.
Karena sudah pernah jatuh, pindah.
Kena jawah nika nggih gembruwajak angin keng mriku niku.
Teng nggen kula sedaya lho, Bu. Tunjuk.
Nang pundi, Mbah?
Nek jawah toyane neng keng mriku niku mriki sedaya kados segara ngoten niku nggih, kados.
Untuk mencukupi kebutuhan sehari-hari, Landep harus bekerja menjadi buruh tani serabutan.
Ia memiliki sebidang kebun kecil yang berjarak 100 meter dari rumahnya.
Di kebun itu ditanam rempah seperti temulawak.
Yang bisa dipanen setiap setahun sekali.
Dari pekerjaan ini, penghasilan wanita 78 tahun itu sesungguhnya tak seberapa.
Per kilogram temulawak dihargai 5 hingga 6 ribu rupiah.
Dalam satu bulan, Landep hanya bisa mengumpulkan 10 sampai 20 kg saja.
Artinya hanya 200 ribu uang paling banyak.
Yang harus cukup untuk makan.
Lima orang di rumah.
Kangge sak wulan niku cukup apa mboten? Nggih, damel cukup.
Nek damel nggih kantun.
Napa kathah napa sekedhik ngoten.
Kalih wulan nggih cukup.
Kathah-kathah nggih mboten cekap ngoten.
200.
Ya, keluarga Landep sudah terbiasa berhemat.
Tak ada pilihan pekerjaan lain dengan keterbatasan pendidikan.
Temulawak baru laku dijual.
Jika sudah dikupas.
Dan dijemur selama kurang lebih 5 hari.
Sungguh panjang proses mendapat.

Ini juga berarti.
Pekerjaan landep sangat bergantung pada cuaca.
Kalau mepeh berarti kan harus panas.
Kalau pas hujan terus setiap hari.
Kados riyen nika.
Ya kudune telaten ngaten nggih.
Nggih ditokne, dilebokne, ditokne, dilebokne ngoten.
Age-age di.
Sekedhik ditokne.
Ngoten kados bocah cilik.
Asal yang kuning.
Telaten ya, Mbak.
Kesabaran macam ini sudah dilatih Landep sejak masa mudanya.
Memiliki dua anak yang tak sempurna.
Tak membuat Landep menyerah.
Untuk merawat dan membesarkan mereka.
Cintanya pada Gareng dan Sepen.
Sama seperti pada anaknya yang lain.
Sebab sebagai ibu,
Landep melihat keterbatasan mereka.
Menjalani hari demi hari.
Lambene ireng nika.
Sok griya anu enten griya kiambak.
Kula cilang-cilung mboten.
Tilem nek dalu. Oh iya. Nggih. Lah ngrasakne gak ora mulih.
Mulih ngoten niku. Kalau pas dolan ke sana gitu. Lah nggih. Nggih tenggen.
Kalau klambine ireng niku. Mboten saged pisah. Jadi meskipun
Mbak Sepen niku mboten saged ngomong niku? Mboten sah. Tapi nek nggak ada di rumah dicari.
Gareng anak keempat dan Sepen anak kelima dari Landep tidak menikah.
Sementara anak ketiganya, Mursiem, telah bercerai dengan suaminya.
Suami Landep telah meninggal.
Alih-alih menjadi beban di hari tua Landet, kehadiran anak-anaknya di rumah justru menjadi cahaya yang menghangatkan hati.
Waktu memasak tiba. Landep menakar dua gelas beras untuk dimasak.
Hari ini. Takaran biasanya.
Untuk makan bersama anak.
Anaknya. Bara api dari tungku.
Segera mematangkan beras menjadi nasi.
Beruntung, beras ini tak perlu.
Dibeli sendiri oleh Landep. Keluarga mereka.
Termasuk dalam daftar penerima bantuan dari desa, satu karung beras.

Dengan tiwul yang dibuatnya sendiri. Tiwul terbuat dari singkong.
Yang dijemur kering selama sepekan, lalu ditumbuk hingga menjadi tepung halus.
selain mursiem yang sehari hari membantu landep menanam dan menjual temulawat gareng dan sepen juga membantu keuangan keluarga
Makan di rumah nggih. Nggih. Banyak orangnya. Nggih. Tiwul bukan alternatif menu untuk menambah pengalaman kuliner. Ini adalah strategi bertahan hidup bagi keluarga ini.
Meski artinya mungkin berupa.
Pengorbanan seorang ibu. Nek sonten.
Mboten saged tilem. Teng mriki suwaket uleng uleng uleng ngoten. Kalau makan beras. Nggih. Nek diwel mboten, nek.
Balas dari mereka. Selain Mursiem yang sehari-hari membantu Landep menanam dan menjual.
Gareng dan Sepen secara bergantian mengiris daun kelapa.
selain orang yang dynamic justice narratif juga bergantian sebagai bayi atau hiasan nyari
Kebun untuk pakan ternak.
Atas bantuan dari dana desa.
Keluarga Landep mendapat bantuan.
Satu ekor kambing.
Kambing tersebut sudah berkembang dan beranak.
Sehingga bisa menjadi.
Tahun 2019 kemarin.
Kita alokasikan anggaran untuk.
Kita berikan ternak kambing.
Disabilitas satu kambing itu.
Sehingga paling tidak dengan adanya.
Itu dapat dikelola, tentunya dapat.
Ada manfaat tersendiri dari disabilitas itu sendiri gitu.
Bagi ibu yang tak pernah.
Lelah berjuang seperti landep.
Kebaikan selalu datang padanya.
Agar beban tidak ditanggung.
Hingga pemerintah setempat.
Turut mendukung sosok inspiratif.
Bantuan yang diterima Mbah Landep ini.
Sudah banyak yang diberikan.
keluarga seperti mbak landep
keluarga seperti mbak landep
keluarga seperti mbak landep
Keluarga seperti Mbah Landep.
Yang memiliki anggota keluarga.
Yang disabilitas ini justru
Bisa menjadi kekuatan.
Bukan malah dikasihani.
Atau justru menjadi kesedihan.
Tetapi bisa menjadi semangat.
Seperti yang ada di Desa Pucung ini ya Pak.
Ternyata ada kegiatan.
Untuk pemberdayaan kaum disabilitas.
Bukan hanya sekedar menerima bantuan saja.
Tetapi bisa berkarya.
Dan menjadi semangat bagi kaum disabilitas lainnya.
sebagai seorang pemerintah
kekuatan yang lebih baik
kekuatan yang lebih baik
Kita harus banyak belajar dengan mereka.
Intinya tidak banyak bicara.
Tapi banyak bekerja.
sebagai seorang pemerintah
memiliki kekuatan yang lebih baik
sebagai seorang pemerintah
kami sering bekerja dengan
atas aliran saya dan
metode penguatan memerintahnya
untuk memiliki kekuatan
yang lebih baik
namun atau semuanya
tidak tergantung kepada melakukan
aliran lebih baik
Karya, menciptakan batik ciprat, buah tangan yang bisa kita kenakan.
Ini adalah kegiatan kaum disabilitas di Desa Pucung, Wonogiri, Jawa Tengah.
Mereka diberdayakan oleh pemuda setempat.
Berdiri sejak 2018, kegiatan membuat batik ciprat di Desa Pucung.
Dikhususkan bagi kaum penyandang disabilitas.
Di desa yang terletak di perbatasan antara Wonogiri dan Pacitan ini.
Ada lebih dari 60 penyandang disabilitas yang rata-rata berusia 40 sampai 50 tahun.
Yoyo Ernowo, pemuda berusia 33 tahun inilah.
Yang menginisiasi kegiatan pemberdayaan kaum disabilitas ini.
Hatinya terpanggil untuk mengangkat derajat hidup mereka.

Selama ini sering dikucilkan dan dipandang sebelah mata oleh masyarakat.
Yoyo yang kerap aktif dalam kegiatan sosial kemanusiaan.
Mengikuti berbagai pelatihan dari pemerintah.
Salah satunya Kementerian Sosial.
Sampai berdiskusi dengan perangkat desa.
Hingga akhirnya ditentukanlah batik ciprat sebagai bentuk usaha paling pas.
Untuk warganya yang penyandang disabilitas.
Batik ciprat merupakan salah satu metode untuk membuat pola pada kain polos.
Metode ini dipilih karena dinilai paling mudah untuk diajarkan dan diimplementasikan bagi kaum disabilitas.
Meski begitu, butuh perjuangan untuk dapat memberdayakan mereka.
Berdasarkan jenis disabilitasnya mereka ada yang bisu, ada yang tuli.
Bisu tuli, kemudian ada yang intelektual.
Jadi kalau yang intelektual bisa diajak.
Ngomong, tapi kadang nyambung, kadang enggak.
Kemudian kalau yang bisu dan tuli itu yang kadang kita juga masih kadang kesulitan untuk memahami maksud mereka.
Dan juga kendala selain bahasa itu juga tingkat emosional.
Jadi emosional mereka kadang naik, nah kadang bisa turun kayak gitu.
Sehingga kita juga harus bersabar sebagai pendamping.
ketika berada di kota
ketika berada di kota
Kini ada 9 orang disabilitas yang terlibat aktif dalam pembuatan batik Ciprak.
Dalam teknisnya, mereka dibimbing oleh tiga orang pendamping.
Tujuannya untuk menentukan warna, pola, dan tahapan serta durasi tiap pengerjaan kain batik.
Setelah diberi pola dengan teknik ciprat, kain diwarnai kemudian dikeringkan selama

Setelah warna kering, kain direndam dalam cairan khusus untuk mengunci warna.
Proses terakhir, barulah kain dicuci dan dijemur.
Timur.
Dalam satu hari, mereka bisa memproduksi 10 hingga.

Awalnya, Yayasan Pucung Mandiri Sejahtera kesulitan mencari pasar.

Penjualannya meningkat pesat.
di tahun dua ribu dua puluh dua lalu telah terjual dua ribu potong kain hingga keluar pulau jawa
Lalu telah terjual 2.000 potong kain hingga keluar Pulau Jawa.
satu kain batik ciprat berukuran dua ratus sepuluh x satu ratus empat puluh cm dijual dengan harga rp satu ratus empat puluh rp dua ratus

Rp140 hingga Rp200 ribu rupiah.
Hasil dari penjualannya digunakan untuk biaya operasional.
Serta keuntungannya dinikmati oleh mereka, karyawan penyandang disabilitas.
Mereka bisa mendapatkan sekitar Rp20.000 per potong kain yang berhasil dijual.
Hasil ini tentu lumayan untuk menambah penghasilan mereka.
Dari kegiatan ini, mereka juga tak lagi dipandang remeh.
Melainkan bisa berkarya hingga memajukan desa.
Dari mereka yang tak sempurna, kita pun bisa banyak belajar tentang kehidupan.
Dari segi pribadi ini kan Mas Yoyo yang juga salah satu yang menginisiasi ya adanya batik ini gitu.
Kenapa Mas kok pengen berkarya dan pengen menggerakkan kaum disabilitas di sini?
Karena kan dengan usia muda.
Sebenarnya ada banyak pilihan yang lain gitu kan.
Tentunya pemberdayaan penyandang disabilitas itu lebih mudah.
Karena mereka tidak banyak bicara tapi banyak bekerja.
Berbeda dengan kegiatan pemberdayaan yang lain.
Mereka belum apa-apa sudah, saya nanti dapat apa.
Tapi kalau teman-teman penyandang disabilitas mereka bahkan 1 tahun belum dapat apa-apa.
Karena habis untuk operasional.
Dan setelah berkembang dan kita mendapatkan pasarnya, pangsa pasarnya.
Mereka baru mendapatkan hasil yang.

Dalam arti mereka tuh sebenarnya lebih tulus, lebih rajin daripada kita yang mungkin normal.
Gitu ya, Mas? Ya, kita harus banyak belajar dengan mereka.
Intinya tidak banyak bicara tapi banyak bekerja seperti itu.
Ke depan masih banyak harapan tersimpan untuk yayasan ini.
Pengerjaan tidak hanya berhenti pada kain potong.
Tetapi bentuk turunan lain.
Seperti pakaian.

Kegiatan ini nantinya juga bisa memberdayakan mereka yang tak berdaya.
Selain penyandang disabilitas,
Seperti ibu tunggal dan anak putus sekolah.

Perlu uluran tangan dan kreativitas anak muda daerah.
Untuk mengambil langkah memberdayakan mereka yang tak sempurna.
Apa yang dilakukan Yoyo dan pemuda Desa Pucung lainnya bagi kaum disabilitas?
Menjadi contoh bagi kita bahwa.
Perbuatan baik tak perlu aksi besar.
Dan bisa dimulai dari hal sederhana.